Pemerintahan Joko Widodo mengajukan rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan 2016 ke parlemen.
Di tengah defisit anggaran yang diproyeksi akan melebar.
Seperti apa strategi pemerintah mengelola keuangan negara hingga akhir tahun?
Postur APBN perubahan 2016 kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, ekonom Kenta.
Pemerintah kali ini akan kembali mengajukan RAPBNP 2016. Ya. Sederhana sekali, karena sebelumnya kita menginformasikan mengenai PNS misalnya. Ya. Seberapa signifikan ini akan berimplikasi pada penghematan yang ditargetkan oleh
Pemerintah di tengah penerimaan yang mereka realistis tidak akan mencapai target. Oke, saya pikir ya mungkin saya harus kasih backgroundnya dulu. Saya pikir melihat bahwa APBN tahun ini dan tahun lalu itu merupakan salah satu contoh.
Planning yang kurang baik dari pemerintah gitu. Kurang baiknya di mana, Mas? Dalam arti pemerintah punya ambisi yang sangat besar untuk pembangunan infrastruktur, which is oke, saya setuju bahwa
Pembangunan infrastruktur itu penting gitu. Tetapi di sisi lain pemerintah tidak cukup realistis dalam melihat target penerimaan. Nah, berbeda dengan target.
Pengeluaran di mana pemerintah bisa mengatur sendiri, target penerimaan itu bergantung pada banyak faktor eksternal yang tidak berada dalam kontrol.
Pemerintah. Kita bisa lihat untuk penerimaan perpajakan saja. Tahun ini karena harga komoditas sempat tertekan di kuartal pertama, maka Betul, itu kan juga mempengaruhi. harga minyak tepatnya juga.
Penerimaan pajak pemerintah ya, terutama dari migas. Satu. Kemudian aktivitas ekonomi yang
Pertumbuhan ekonomi yang ya tahun lalu sempat melambat, tahun ini agak sedikit lebih baik, tetapi tetap saja itu kan berpengaruh pada penerimaan. Makanya tadi contoh seperti cukai dan berbagai macam pajak turun gitu. Jadi di satu sisi
Pemerintah punya target yang begitu tinggi mengenai infrastruktur, tetapi di sisi lain dia juga ya maaf saja itu seperti nafsu besar tenaga kurang gitu ya. Nah sekarang apa yang harus dilakukan?
Pemerintah. Nah, Supaya bertenaga lagi, tadi tenaganya kurang, supaya lebih bertenaga. saya pikir harus lebih realistis lah. Lihatlah di RAPBNP 2016, target pertumbuhan masih dipasang di 5,3%. Itu justru optimisme atau Anda menganggapnya terlalu optimistik? Terlalu optimistik. Saya pikir ya, dengan kondisi seperti sekarang kita mulai pertumbuhan ekonomi di kuartal 1 itu 4,92% year on year, mungkin akan lebih realistis kalau
Pemerintah menurunkan target pertumbuhannya di angka 5%, 5,1%. 5,3 terlalu ambisius ya saya pikir. Dan Oke, Mas Erik, saya potong sedikit. Tapi misalnya bila kita melihat pada indikator inflasi kita sudah terkendali misalnya. Betul. Kemudian kita lihat juga nilai tukar rupiah sudah ya relatif stabil. Apakah itu tidak cukup sehingga pemerintah bisa begitu pede menempatkan angka di 5,3%? Saya pikir tidak cukup kuat ya. Walaupun kita lihat di kuartal 1 pertumbuhan rumah tangga masih positif ya. 56% menopang ekonomi. Ya, dan Q on Q-nya juga masih positif ya. Tapi kita bisa lihat di investment itu turun kan Q on Q ya. Kemudian government expenditure memang turun Q on Q, tapi itu
Q4 biasanya memang pemerintah kan spendnya akan paling banyak setiap tahunnya di Q4. Nah, saya pikir inflasi terkendali betul. Kemudian.
Pemerintah juga sudah menurunkan harga BBM, tetapi harus diingat bahwa saya juga melihat ada tanda-tanda kesenjangan sosial yang meningkat itu berpengaruh juga kepada daya dorong dari.

Kemudian transfer ke daerah dipotong 12 triliun.
Nah, dari sisi penerimaan ada penurunan di cut ya sebesar 88 triliun.
Tetapi penerimaan perpajakan cuma turun 19,6 triliun.
Yang lain adalah dari penerimaan negara bukan pajak yang turun 68,4 triliun.
Jadi pemerintah punya asumsi bahwa tax amnesty ini akan berhasil.
Which is saya lihat ini agak seperti gambling.
Artinya oke lah, kita nggak tahu apa benar 165 triliun bisa masuk ya.
Kalau itu benar bisa masuk, selamatlah.
Tapi versi BI justru sekitar 53 triliun yang berbeda dengan versi pemerintah.
Nah, itu kalau misalnya yang terjadi adalah di bawah yang versi pemerintah.
Berarti kan ada shortfall yang harus pemerintah penuhi kan.
Makanya saya bilang agak seperti gambling gitu untuk tax amnesty.
Tax amnesty sendiri mungkin banyak yang mengatakan tidak salah ya.
Karena ada negara lain misalnya di Afrika Selatan, beberapa negara Eropa berhasil gitu.
Tetapi yang terjadi sekarang adalah seperti pemerintah terlalu reaktif untuk.
Atau ambisius untuk menambal penerimaan tadi.
Saya tidak menyalahkan Kementerian Keuangan.
Dalam arti memang maaf saja Presiden Jokowi sudah menetapkan target yang terlalu muluk-muluk gitu ya.
Untuk apa namanya, kita lihat untuk 2000.
dua ribu lima belas kemudian dua ribu enam belas gitu
Semua bekerja keras.
Jadi kalau itu bukan berarti Kementerian Keuangan yang salah.
Tetapi ini adalah tanggung jawab kolektif juga.
Bahwa memang harus ada yang mengingatkan pada presiden, mungkin orang dekatnya.
Bahwa kita harus lebih realistis melihat posturnya seperti apa.
Dan dari sisi penerimaan yang seperti saya katakan.
Itu banyak faktor-faktor yang di luar kendali pemerintah.
Berbeda dengan pengeluaran yang bisa dikontrol oleh pemerintah.
Oke, apa suggestion Anda untuk pemerintah?
Bila memang kondisi realnya seperti ini dengan defisit yang akan melebar.
Nomor satu ya, mungkin saya.
Berharap angka pertumbuhannya diturunin deh.
Angka penurunan dulu.
Ya, kemudian lihat mungkin apa namanya itu nanti dibahas lagi gitu.
Jadi jangan terlalu optimistik di situ.
Kemudian untuk ya mungkin untuk tax amnesty saya pikir undang undangnya sih mungkin akan lolos ya.
Karena Golkar kan sekarang sudah.
Jadi peta politik anggaran juga bermain.
Tapi sekarang masalah realisasi uangnya masuknya apakah bisa sebesar 165 triliun.
Bahkan saya dengar sekarang malah mungkin diharapkan bisa yang masuk 180 triliun.
Ya kan berbeda.
Jauh dengan BI.
Oke, selain itu apa mungkin ada solusi yang Anda tawarkan kepada pemerintah?
Agar pemerintah bisa selain lebih realistis yang Anda sebutkan, ada sumber-sumber lain yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Mungkin cut di spending ya.
Untuk yang pengeluaran pemerintah mungkin harus di-cut.
Termasuk tadi pengurangan PNS menurut Anda cukup signifikan?
PNS itu idealnya memang PNS.
Saya ada lihat dua isu ya.
Pertama adalah memang apa namanya jumlahnya PNS.
Kalaupun memang mau dikurangin, ya harus ada ini juga, apa namanya, redistribusi juga.
Karena isunya sebenarnya bukan hanya masalah jumlah PNS yang besar.
Dan PNS yang besar.
Membebani biaya negara misalnya.
Legacy dari masa lalu karena pada waktu itu di zaman Orla waktu itu PNI kan ingin menang ya di pemilu.
Mereka rekrut ya PNS.
Kemudian dilanjutkan oleh Golkar, mereka rekrut banyak-banyak juga.
Sekarang kita ingin rasionalisasi, oke.
Tetapi perlu diperhatikan juga adalah masalah redistribusi sesuai dengan scale ya.
Banyak PNS itu yang kebanyakan berfungsi sebagai tenaga administratif.
Padahal kita butuh tenaga kesehatan dan pendidik.
Kesehatan dan pendidik menurut Anda lebih prioritas.
Ya, itu yang isu yang pertama ya.
Isu yang kedua, kalau mau rasionalisasi, perhitungkan juga dampak sosialnya.
Mereka belum tentu siap dalam setahun tiba-tiba harus kehilangan pekerjaan gitu.
Nanti ada efek dampak sosial ekonomi politik.
Kita harus benar-benar mengkaji bagaimana dampak-dampak seperti yang Anda sebutkan.
Sosial dan juga tadi.
Baik, terima kasih Erik Sugandi, ekonom Kenta Institute.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.